Dengan azas-azas pelaksanaan tugas pokok KPK.
Apa itu disebut dengan kepentingan umum.
Apa itu dalam rangka kepastian hukum.
Apakah itu dalam rangka
Menegakkan keadilan, proporsionalitas, dan juga
Tetap menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Ingat, dalam Undang-Undang 19 2019.
Ditekankan bahwa azas pelaksanaan tugas pokok KPK.
Salah satunya adalah menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Jadi semuanya tidak ada yang rahasia.
Saya kira begitu kita pelaksanaan pun.
Semuanya media mengikuti.
Setelah kegiatan kita sampaikan juga apa yang harus kita lakukan.